Pengadilan Negeri Jakarta Timur kembali menggelar sidang lanjutan bagi terdakwa Muhammad Rizieq Shihab yang diagendakan dimulai sejak jam 9 Selasa pagi.
Sidang lanjutan ini digelar secara langsung dengan menghadirkan terdakwa dan dengan agenda mendengarkan tanggapan jaksa penuntut umum atas eksepsi terdakwa.
Sidang lanjutan ini merupakan sidang kelima dengan agenda mendengarkan tanggapan dari jaksa penuntut umum atas eksepsi terdakwa dan kuasa hukum yang telah dibacakan pada sidang pekan lalu. Soalnya. Sering terjadi cabut mencabut atau ralat meralat suatu keputusan atau kebijakan. Penggunaan kata akrobatik dalam eksepsi ini adalah oleh penasihat hukum.
Mantan pemimpin Ormas Front Pembela Islam FPI Muhammad Rizieq Shihab dijadikan terdakwa karena diduga melanggar aturan protokol kesehatan selama masa pandemi. Tidak satu pun persoalan yang diubah secara mendadak atau dicabut atau diralat suatu keputusan atau kebijakan dalam penanganan perkara ini. Tetapi kami yakin
Sejak kepulangannya ke tanah air pada November lalu, Rizieq Shihab bertemu dengan pendukungnya dalam jumlah masif tanpa menerapkan protokol kesehatan ketat. Versi eksepsi penasihat hukum menafsirkan karena adanya penerapan pasal-pasal yang disangkakan kepada terdakwa, sehingga pada akhir halaman 9 pengambar penasihat hukum menafsirkan adanya kepentingan-kepentingan non yuridis dan kepentingan politik dari.